Petugas Direktorat Reserse Narkoba Polda Sumatera Utara.
Memusnahkan 38 kg sabu hasil sitaan dari 26 tersangka.
Yang merupakan bagian dari sindikat narkoba jaringan internasional.
Sabu didatangkan dari Malaysia.
Sebelum dimusnahkan, seluruh narkoba terlebih dahulu.
Diuji keasliannya oleh petugas Labfor Polda Sumatera Utara. Saya sih pengen kita PS.
Selain 38 kg lebih sabu,
Petugas juga memusnahkan 205 gram daun ganja kering.
Dan 193 butir pil ekstasi.
Seluruh tersangka yang ditangkap dalam kasus ini.
Merupakan bagian dari sindikat narkoba jaringan Indonesia Malaysia.
Karena seluruh narkoba yang disita berasal dari Malaysia.
Polisi masih akan terus mengembangkan kasus ini.
Dan bekerja sama dengan negara Malaysia.
Untuk sama-sama memberantas penyebaran narkoba.